Sementara itu, jelang perhelatan Asian Games, timnas sepak bola U23 menggelar pemusatan latihan atau training camp di Bali.
Dipilihnya Bali sebagai lokasi training camp karena diharapkan pemain bisa lebih tenang dan fokus dalam latihan.
Pasukan Timnas U23 menggelar latihan perdana di Stadion Kapten I Wayan Dipta Gianyar Selasa pagi.
Latihan ini merupakan bagian dari persiapan tim asuhan pelatih Luis Milla untuk menyambut Asian Games Agustus mendatang.
Dipilihnya Bali sebagai lokasi pemusatan latihan karena Bali memiliki tempat yang nyaman dan tenang.
Baik di lapangan maupun hotel, sehingga para pemain diharapkan bisa lebih fokus saat berlatih.
Dalam latihan perdana ini, 4 orang dari 24 pemain belum ikut latihan karena belum tiba di Bali.
Di antaranya adalah Evan Dimas dan Ilham Udin yang masih berada di Malaysia.
Serta Ezra Walian dan Sadil.
Rencananya tim Garuda Muda ini menjalani training camp di Bali hingga 12 Agustus mendatang. Yang pasti pelatih mengucapkan terima kasih ya kepada pengurus Bali United dengan fasilitas yang ada, lapangan cukup baik, kemudian fasilitas hotel juga bagus, dan jarak tempuh juga tidak begitu jauh, dan yang pasti Coach Luis ingin pemain.
Di Bali. Makanya kita pilih tempat di Ubud, jauh dari keramaian juga, dan supaya pemain bisa lebih rileks.